Bolehin aku pura-pura buta lagi kan?
Muka lo cerah banget hari ini.
Semalam nyenyak ya tidurnya?
Ya iyalah nyenyak.
Orang mandangin foto gue terus kok di dompet lo.
Sumpah ya, Ki.
Lo tuh harus tahu tingkat nyebelinnya batu bata itu meningkat drastis.
Semenjak dari awal-awal gue ketemu sama dia.
Dilem lagi.
Gue gak tau ini lem apa.
Fix rusak nih dompet gue gara-gara dia.
Males buka dompet.
Nanti gue beliin yang baru.
Maaf, saya terpaksa ngelakuin ini karena saya diancam sama Pak Alex.
Kalau saya menolak, Pak Alex akan memutus kerja sama saya dengan dia.
Karena semua bisnis saya tergantung sama Pak Alex.
Saya nggak tahu harus ngapain lagi.
Memang seharusnya saya nggak ngerepotin kamu untuk tinggal di sini.
Tapi saya bingung ya. Kenapa Pak Alex itu bisa benci sekali sama saya?
Saya juga nggak tahu, Bu.
Sekali lagi saya minta maaf karena Bu Nawang harus repot pindahan dari sini.
Gak apa-apa, Lydia.
Aduh, aku harus kasih tahu Den Rizky soal ini.
Bu Nawang mau pergi dari sini.
Ntar gue beliin dompet baru aja ya kalau rusak.
Put, Bu, kamu masih bantuin ibu di kantin kan?
Masih dong, Bu. Udah rame ya, Bu?
Iya, udah rame.
Oh iya, Ibu mau nganter minuman ke ruang dosen.
Yaudah ibu antar dulu ya.
Ki, gue ke kantin dulu ya.
Lo juga semangat. Bye.
Kayaknya Bu Nawang lagi beres beres pakaiannya mau pindah rumah, Den.
Bu Nawang lagi beres-beres mau pergi dari rumah.
Yaudah, makasih ya, Bi.
Ih, apaan sih?
Ih, ini pasti batu bata.
Apa sih usus goreng?
Udah deh, mukanya gak usah sok dimanyun-manyunin gitu.
Gak usah sok bete.
Padahal lo seneng.
Ya iyalah lo seneng.
Ngarep banget sih lo.
Perut lo bunyi.
Aku makan, kita harus buruan ke kampus.
Karena aku gak mau gagal lagi dapetin pangeran.
Kok gitu sih, Dad?
Ngapain kamu kuliah?
Lo cuma ngejar-ngejar pangeran.
Daddy kan tahu aku hampir buta gara-gara pangeran.
Ya dia harus bertanggung jawab lah.
Daddy tahu pengorbanan cinta kamu terhadap pangeran.
Tapi mau sampai kapan kamu pura-pura buta, Hani?
Terus gimana dengan pendidikan kamu?
ya aku mau
Kamu ingin korbanin pendidikan kamu demi cinta.
Kalau misalnya itu mau Daddy.
Tapi aku yakin banget setelah ini pasti pangeran makin jauh dari aku, Dad.
Dan semua orang di kampus bakal ngebully aku karena tahu kalau aku cuma pura-pura buta.
Itu kan yang Daddy mau.
Jadi seneng ya ngeliat aku sedih?
Jadi mau lihat aku nggak nafsu makan lagi gitu?
Daddy gak bermaksud begitu.
Daddy cuma tanya, mau sampai kapan kamu sandiwara seperti ini terus?
Dad, percaya sama aku.
Setelah aku tunangan sama pangeran, pasti aku berhenti pura-pura buta, Dad.
Aku cuma mau pangeran di samping aku.
Itu doang kok.
Aku gak mau Mel jadi terpuruk dan makin dijauhi pangeran.
Kalau dia sampai tahu soal kebohongan yang dilakukan Mel selama ini.

Dan aku juga gak mungkin mundur untuk menekan Alex.
Sebelum Mel bisa mendapatkan kebahagiaannya.
Lagi mikirin apa sih?
Ini bolehin aku pura-pura buta lagi kan?
Aku cuma mau pangeran di sebelah aku doang, Dad.
I beg you.
Boleh ya, Dad?
Ya udah Om Jojo, kita berangkat sekarang yuk.
Aku gak mau gagal ketemuin pangeran lagi.
Permisi dulu, Pak Bos.
Jangan sampai Mel lepas.
Kamu pantau terus.
Jangan sampai lengah.
Biar pinteran dikit.
Dari dulu juga pinter.
Kenapa aku selalu lemah dan gak bisa bersikap tegas setiap melihat Mel menangis?
Padahal aku tahu.
Kalau yang sedang dilakukan Mel itu perbuatan yang salah.
Sampai kapan aku harus seperti ini?
Aku yakin dibalik semua masalah yang sedang kuhadapi,
Pasti akan ada jalan keluar yang terbaik untukku dan Putri.
Aku yakin pasti bisa dapat kontrakan hari ini juga dengan uang sisa tabunganku.
Tapi bagaimana aku harus membayar kontrakan untuk bulan depannya?
Kalau aku udah gak kerja lagi.
Tapi aku yakin aku pasti bisa bertahan.
Dan aku pasti bisa cari kerjaan baru untuk Putri.
Ya, semuanya untuk Putri.
Lebih baik aku telepon Putri sekarang untuk ngasih tahu dia.